Jennifer, happy birthday.
Jennifer, selamat ulang tahun ya.
Dede.
Pacarannya sama kamu, tapi jadiannya nanti sama aku.
tapi kejadiannya sama aku
Kapan dimulainya, Doi?
Kesian Jahra, berdua doang sama Robi di rumah.
Iya, Doi. Semua sudah pada datang.
Kecuali si Dadang, Mak.
Ngapain doi nungguin si pedut gitu? Gimana ini?
Rambutnya udah bagus kok, Debbie.
Rambutnya dimasukin aja ya.
Biar harganya kelihatan orang-orang.
Udah, Pak, kalau gitu masukin aja.
Yang penting harganya kelihatan.
Siapa dulu dong papahnya?
Nanti aja, Pa.
Papa ambil emas yang baru dulu ya.
Biar orang orang tahu.
Kang Idoi, ini kapan dimulainya?
Saya kan banyak kerjaan.
kalau emang nggak dimulai mulainya
Mendingan saya berangkat nih pergi.
Ini, Pak.
Kang Koswara, ini tempat airnya.
Lagian kamu juga tuh diizinin.
Tempat air anak sekolah.
Teu aya, Bapak.
Atuh sadayana.
Aa Sobri kangen pisan sama dede cantik.
Acaranya kapan dimulai sih, Sep? Tahu. Ya, kapan acaranya dimulai? Nanya saya juga lagi bingung.
Kapan dimulai acaranya? Saya juga nggak tahu, Kang.
Ceng, kelihatan nggak, Ceng? Ini mas asli nih, Ceng. Nggak punya kamu, palsu.
Jennifer, happy birthday.
Ini Ipel, selamat ulang tahun ya.
Dan barangnya buat bikin kue bisa dibikin agar, bikin bolu.
Buat air minumnya, buat Jahra sekolah.
Ini tempat nasinya juga ada, bagus-bagus. Sudah punya, kan udah beli dari Mang Ocat kemarin.
Ini Kang Tatang nih, buat sekolah anaknya.
Ya udah tuh.
Yuk, bapak-bapak yuk.
Kumaha ieu parabotna yeuh?
ada yang lupa dev
Mau beli sugar nggak?
Ini teh bagus buat pertumbuhan anak-anak.
Enggak ah, udah beli.
Ini si Dadang.
Ini mereknya kelihatan nggak?
Semua juga udah lihat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Sebelum kita mulai.
Acara ulang tahun Jennifer. Mari kita sama-sama mendoakan semoga di hari yang semakin
Bertambah usianya ini, Jennifer menjadi anak yang rajin, Anak yang baik, Anak yang Amin. Amin.
Soleha. Amin. Anak yang berguna buat kedua orang tuanya. Amin. ABD. Amin. Wish you All the best. Amin. Amin.
Udah Pak Ustadz? Udah. Alhamdulillah. Ayo sayang, titip sayang.
Satu, dua, tiga. Selamat ulang tahun, sayang.
Sayang, kamu mau hadiah apa? Jeniper pengen HP yang lebih bagus dari HP Debbie.